Pejabat sementara Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia, Brian McFeeters,
Menyampaikan keterangan pers seputar hasil sementara pemilu Presiden Amerika Serikat.
Kedubes Amerika menegaskan siapa pun presiden terpilih tidak akan berpengaruh pada hubungan Indonesia dan Amerika.
Dalam jumpa pers, Brian McFeeters menjamin hubungan Indonesia dan Amerika Serikat akan tetap harmonis.
Pasalnya, Indonesia memegang peranan penting dalam kancah internasional sebagai anggota ASEAN dan G20.
Sebagai negara demokrasi maju, pejabat sementara Dubes Amerika juga meyakini siapa pun yang terpilih.
Maka proses penyerahan pemerintahan dari presiden lama ke presiden baru akan berjalan mulus.
Biden juga menjamin apa pun hasil pilpres tidak akan memecah belah rakyat Amerika.
Karena negaranya telah matang dalam proses demokrasi.
Antara Amerika Serikat dan Indonesia.
Strategic partnership yang disetujui oleh Presiden Joko Widodo.
Dan Presiden Barack Obama tahun lalu.
Dan itu ada banyak daerah ya, ada kerjasama dalam bidang pertanian, pendidikan.
Dalam bidang lingkungan, dan itu semua akan berlangsung.
Dari segi Amerika Serikat, Indonesia dianggap penting secara bilateral.
Juga sebagai tokoh dari ASEAN dan juga sebagai negara penting dalam dunia.
Sebagai anggota dari United Nations dan juga sebagai anggota dari G20.
Untuk semua itu.
Akan berlangsung ya.